Sementara itu, kebijakan Menteri Perhubungan yang mengizinkan transportasi umum mulai hari ini atau 7 Mei 2020 beroperasi membuat bingung operator bus di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mereka pun memilih tetap menghentikan operasional untuk menghindari kerugian karena tetap dilarang membawa pemudik.
Kondisi di terminal tipe A Indihiang, Kota Tasikmalaya sepi pada Kamis pagi.
Tidak satupun bus antar kota antar provinsi maupun antar kota dalam provinsi yang beroperasi.
Pihak operator memilih tetap menghentikan operasional ratusan bus untuk menghindari kerugian.
Sejumlah pengusaha dan operator bus di Terminal Kota Tasikmalaya tersebut kebingungan dengan kebijakan baru dari Menteri Perhubungan.
Pengusaha di sebagai di apa di pihak lain atau dari Menhub boleh jalan, terus di pihak lain ya tidak boleh mudik. Mau apa? Mau dari mana penumpangnya gitu.